Belasan pengendara motor yang melintasi Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Terjaring operasi justisi yang digelar polisi Pamong Praja pada Sabtu pagi.
Mereka kedapatan tidak mengenakan masker.
Meski dihentikan petugas, pelanggar tak dikenai sanksi.
Setelah diedukasi, mereka diberi masker.
Selain pengendara, petugas juga menyasar bus pariwisata.
Untuk diberi peringatan dan imbauan.
Untuk mengantisipasi penularan virus corona pada libur Natal dan Tahun Baru.
Pemerintah Kabupaten Bogor juga mewajibkan pelancong.
Untuk membekali diri dengan surat bebas COVID-19.
Satpol PP bersama Dinas Kesehatan juga gencar melakukan razia swab dan rapid antigen.
Di sejumlah titik masuk puncak, serta area rekreasi dan perhotelan.
Coba terus, Pak. Oh. Ini gimana nih? Nggak khawatir? Kalau nggak pakai helm ini suka nggak pernah lupa pakai masker, Pak. Cuma untuk ini helm ini Jadi Agak susah. Pakainya gini. Nah, ya.
Ribuan kendaraan wisata dari arah Jakarta menuju puncak sudah terjadi sejak Sabtu pagi.
Dari pantauan kamera drone, antrean terjadi sekitar 4 km.
Dari Simpang Gadog hingga Ciawi.
Untuk mengurai kepadatan, Satlantas Polres Bogor memberlakukan sistem satu arah.
Sedangkan menjelang momen libur panjang Natal dan Tahun Baru,
Polisi berencana menutup total jalur Puncak pada malam pergantian tahun.
Nantinya, arus kendaraan dari Jakarta dialihkan melalui jalur Cibubur.
Cibubur, Jonggol, dan Cianjur.
Di jalur Ciawi, kendaraan juga dialihkan menuju Sukabumi dan Cianjur.
Memang akan diadakan untuk penutupan arus.
Itu udah rutinitas atau protap tahun baru suasana di puncak.
Karena masyarakat banyak, baik dari lokal maupun mancanegara.
Akan ke jalur puncak.
Namun demikian kita batasi.
Mulai dari jam 18 rencana kita tutup.
Sampai dengan jam 6 pagi.
Karena angka kasus COVID-19 masih tinggi.
Polisi menghimbau warga untuk tidak melakukan wisata ke puncak.
Pada libur panjang Nataru mendatang.
Muhammad Juanda, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.